Beginilah detik-detik saat seorang polisi sedang bergelantungan di sebuah mobil yang melaju kencang.
Di jalur Trans Sulawesi Sungguminasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan pada Selasa siang.
Peristiwa ini bermula saat sang polisi tengah menggelar operasi sweeping.
Tentang kelengkapan surat kendaraan terhadap para pengendara.
SL, salah satu pengendara yang akan diperiksa, kabur saat akan diberhentikan polisi.
Petugas Polantas yang nyaris ditabrak memilih bergelantungan di bagian depan minibus milik SL.
Meski melihat petugas bergelantungan, SL tetap memacu mobil yang dikendarainya sejauh 500 meter.
Mobil tersangka akhirnya berhasil dicegat warga dan ia nyaris menjadi bulan-bulanan warga.
Hingga Selasa malam, pihak kepolisian belum memberikan konfirmasi terkait dengan peristiwa ini.
Diduga hilang kendali, sebuah angkutan pedesaan di Garut, Jawa Barat menabrak kerumunan siswa sekolah dasar yang tengah jajan.
Akibatnya, dua orang siswa meninggal dunia.
Enam lainnya mengalami luka ringan dan berat masih menjalani perawatan.
Bahwa tadi sekira jam 9.30 telah terjadi laka lantas yang di antara anggota pedesaan menabrak anak sekolah yang sedang jajan istirahat sekitar 9.30. Jam.
Saat itu kejadiannya 9.30.
Diduga kecelakaan terjadi akibat sopir mengantuk saat berkendara.
Kecelakaan maut ini sudah ditangani Satlantas Polres Garut dan sopir Angdes bernama Jajang Nurdin sudah diamankan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.